Saya mau nanti kameranya itu ya, kamera kamu itu ditempel di badan.
Nah, itu gambarnya biasanya bagus tuh.
Jadi kan kebawa sama badan kamu yang jatuh.
Ya, pokoknya nanti semua saya siapin biaya perjalanannya.

Iya Pak, maaf ya Pak, saya belum kirim laporannya.
Soalnya ada beberapa data yang belum saya pindahin, Pak.
Ya udah, gampang itu.
Tapi di luar kerjaan.
Waduh, apa tuh, Pak? Persoalan pribadi lagi ya, Pak?
Emang stiker bisa bikin sendiri ya?
Teman saya tadi kirim stiker muka dia.
Tuh di WA.
Itu gimana caranya ya?
Bapak tinggal download aplikasi.
Nanti Bapak bisa masukin muka Bapak ya.
Bisa masukin muka istri Bapak.
Udah gitu Bapak bisa tambahin tuh ada tulisannya tuh.
Ada oke atau sip atau apa juga bisa, Pak.
Itu Bapak tinggal save.
Nanti Bapak masukin tuh bisa ada stikernya ke teman-teman Bapak gitu, Pak.
Terima kasih, Pur.
Hati ini. Halo, Pak.
Selamat pagi, Pur. Pagi, Pak.
Jam berapa ini? Ayo bangun.
Baca WhatsApp saya. Siap, siap, Pak.
Belum kesumbar.
Namanya kalau belum selfie di
Depan Rumah Gadang.
Atau rumah bagonjong.
Walaupun si bos
Nyuruh gue untuk menuju ke Bukit.
Tinggi, nggak ada salah.
Gue mampir dulu.
Di Istana Pagar.
Yuang yang jadi
Wisata Sumatera Barat.
Lagi pula tempatnya.
Searah dengan Bukittinggi.
Setelah perjalanan yang cukup panjang, akhirnya sampai juga di Bukittinggi.
Hal pertama yang gue kunjungi adalah Monumen Jam Gadang.
Gak basa-basi, gue langsung keluarin senjata-senjata gue.
Kamera dan handphone langsung selfie dan ngevlog buat ngasih makan Instagram gue.
Hai guys, gue punya pertanyaan buat kalian.
Jam-jam apa yang nggak pernah tidur?
Nah, tuh, gue udah ada di Jam Gadang hari ini.
Buat kalian, kalau yang ke Bukittinggi, belum afdol kalau kalian belum ke
Belum afdol kalau kalian belum ke sini.

Nah, gue mencoba kuliner favorit yang cuman bisa ditemuin di Minang.
Ini dia makanannya.
Kalau kalian ke Pasar Bukit Tinggi, jangan lupa cobain Cindua Langko.
Karena kayaknya cuma ada di sini deh. Alhamdulillah.
Udah gitu makannya sambil diiringin ada yang main gitar.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Aduh, pada nyariin gue pikir kangen.
Taunya pada minta oleh-oleh.
Siko capang, siko capek, saikua tabang, saikua lapeh.
Tampek bajalan urang baso.
Duduak bamanuang tiok sabanta.
Ai hai, ayam den lapeh.